Pace, sebenarnya ada apa ini?
Bantuin Babe jual mobilnya. Oh iya Bu Nur, Babe juga cerita, katanya minta bantuin Bang Harun. Onde mande. Bapak, jadinya gimana? Kita jadi ambil mobilnya Babe atau enggak?
Bu, keputusan Bapak belum berubah. Kita belum butuh mobil.
Jadi akan tetap lebih hemat.
kalau kita membeli mobilnya
Kalau kita menggunakan angkutan umum aja.
Beh, gimana kalau kita pergi mancing yuk?
Boleh juga sih.
Di, lu kagak ajak gue.
Uluh uluh ya diajak atuh Ji.
Gue kirain lu lupa sama gue.
Waalaikumsalam. Eh, Pak Herman.
Sengaja. Sesekali bikin Mai kaget nggak apa-apa kan?
Gue lagi pusing. Soal mobil babe yang belum laku, Det.
Lah, si Anwar teman saya itu tidak jadi beli.
Kagak jadi, nawarnya kemurahan.
Katanya mau dijual lagi.
Ada aja yang mesen.
Apa Mai nggak kepingin sekali-sekali pergi jalan begitu?
Pergi sama siapa, Bang?
Lo telat olahraga.
Maaf, Bos, saya sakit perut.
Bilang dari gua.
Eh, lo kalau jalan lihat-lihat.
Siapa yang gak lihat?
Tuh karpet mertua gua baru di laundry sampai jemur got.
Bukan urusan saya.
Ini salah lu.
Pace, sebenarnya ada apa ini?
Main lewat-lewat aja tuh.
Karpet mertua gue berjebur got.
Situ main jatuhin karpet sendiri kok nyalahin saya.
Eh, sudah, sudah.
Jangan bakalae di sini.
Nanti kalau orang lihat, kita malu. Payah.
nanti kalau orang liat kita malu
Karpet gua.
Kamu kenapa lagi?
Jagain pameran terus masih nginep.

Status lucu itu lihat dua orang.
Anjasmara sama Jeremy Thomas.
Dulu gue ngejar-ngejar Ani.
Selama setengah tahun nggak dapet dapet.
Kayaknya masih kurang, Pur.
Genapin aja jadi setahun.
Tapi sekarang saingan gue banyak, Tis.
Ada Bang Udin, ada teman kerjanya.
Semangat atuh, Pur.
Kan kalau kamu berhasil menikah sama Neng Ani.
Kamu punya bahan buat cerita sama anak cucu kamu kalau udah tua.
Pur, coba kamu pikir pikir lagi sambil jalan.
Cuy, si Pur kenapa?
Iya, Neng.
Jemput di rumah.
Ya Neng, saya jalan sekarang.
Cuy, pertanyaan aku belum dijawab.
Abang pamit dulu ya, Mai.
Nanti malam abang SMS ya.
Iya bang, makasih banyak ya bang.
Laki lu jadi kagak sih ngambil karpet emak di laundry?
kan tadi bang ojak bilang mau kakek kerasa gitu ya
Bilang mau ngambil, Mak.
Iya, tapi mana kagak nyampe-nyampe.
Ya ntar kelar, abang ke sana dah.
Jak, ngapain lu?
Lagi ngeringin karpetnya emak.
Tadi gue bawa jatuh ke got, ujungnya basah.
Maaf Bang Ojak, hair dryer punya aku lagi di servis.
Iya, maaf ya Bang Ojak.
Neng Ani mau diantar ke mana?